Jumlah suara sah pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 2.
Haji Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka sebanyak 96 juta.
Jumlah suara sah pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 3.
Haji Ganjar Pranowo SHMIP dan Profesor Dr. Haji Muhammad Mahfud MD sebanyak.
Ketua KPU Hasyim Asy'ari secara resmi mengumumkan hasil rekapitulasi perolehan suara Pilpres 2024.
Yang dimenangkan oleh pasangan nomor urut 2 Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka.
Namun yang cukup mengejutkan, Nasdem sebagai parpol pengusung tim Amin langsung memberikan respon cepat.
Ketua Umum Nasdem Surya Paloh mengaku menerima hasil rekapitulasi dan menyampaikan selamat kepada Prabowo Gibran.
Tentu hal ini berbeda dengan sikap tim hukum Amin.
Kepada seluruh partai politik peserta pemilu legislatif tahun 2024.
Beserta dengan ketiga pasangan calon yang telah mengikuti kontestasi pemilihan presiden pada pemilu 2024.
Partai Nasdem juga mengucapkan selamat kepada pasangan Prabowo Subianto.
Dan Gibran Rakabuming Raka sebagai pemenang Pilpres tahun 2024.
Sementara itu, calon presiden terpilih Prabowo Subianto menegaskan.
Akan menjadi presiden untuk seluruh rakyat Indonesia.
Prabowo juga mengajak semua pihak kembali bersatu.
Pemilihan umum, pemilihan presiden terutama pemilihan umum sudah selesai.
Semua pilihan rakyat adalah harus kita hormati.
Yang memilih 02 kita hormati.
Yang memilih 01 kita hormati.
Yang memilih 03 kita hormati.
Menanggapi pernyataan Prabowo, baik Capres nomor urut 1 Anies Baswedan
Dan Capres nomor urut 3 Ganjar Pranowo.
Sama-sama sependapat soal pentingnya bersatu usai pemilu.
Akan tetapi masih ada langkah hukum yang harus ditempuh.
Yakni sidang gugatan dugaan kecurangan pemilu di MK.
Kalau soal rangkul-rangkulan, kita ini berteman semuanya.
Kalau ibarat sebuah pertandingan itu ada saat mulai, ada saat akhir.
Tentu apa pun nanti keputusan sebagai sebuah upaya.
Tertinggi yang bisa kita lakukan dan kita putus.
Mari kita berpikir soal bangsa dan negara ini.
Pada prinsipnya kita menginginkan agar proses ini berjalan tuntas.
Dari situ baru kemudian nanti kita lihat.
Tapi yang pasti kami tegaskan.
Bahwa agenda perubahan itu terus ingin kita bawa.
Politik yang bersifat dinamis terkait Pilpres masih menimbulkan tanda tanya besar.
Arah politik masing-masing parpol.
Ke mana mereka akan berlabuh dan memilih jalan politiknya.
Apakah kubu yang kalah akan bergabung ke koalisi pemerintah?
Atau justru sebaliknya menjadi oposisi.
Tim Liputan, Kompas TV.
Telah usai. Capres terpilih Prabowo Subianto ingin merangkul semua pihak dan mengajak.
Persatuan itu penting dan saya kira kita ini kan tidak berperang gitu satu sama lain. Tapi ya ini ada dalam proses kontestasi pemilu baik pilpres maupun pileg yang biasa gitu.
Oleh karena itu ya proses ini adalah proses yang alami dalam arti.
Politik kita sudah melaksanakan.
Tapi kan ya seperti yang Mas Radi sampaikan, masih ada residu-residu kan.
Kalau saya boleh katakan ya, it is over but not finish yet.
Sudah berlalu tapi belum selesai sepenuhnya gitu.
Masih ada gugatan di MK, terus kemudian juga ada peristiwa-peristiwa selama pemilu ini.
Yang dilihat baik oleh para pelaku, ya artinya kami sendiri sebagai kontestasi.
Di dalam pileg maupun pilpres.
Juga masyarakat melihat bagaimana proses perjalanan pemilu ini gitu.
Karena kalau kita lihat pemilu ini sebagai suatu sistem.
Sistem itu ya pendekatan sistem itu melihat ada input, ada proses, dan ada output.
Nah, outputnya ada sekarang yang sudah ada nih.
Catatan di dalam input dan proses ini gitu.
Yang ya kalau kita lihat bagaimana reaksi dari masyarakat di DPR dan juga disampaikan oleh Pak Ganjar.
Disambut oleh teman-teman di DPR, juga di masyarakat civil society.
Terutama yang berkaitan dengan hak angket gitu.
Untuk melihat, membuka proses yang terjadi mulai dari input, proses hingga apa yang output, hasil output ini seperti ini.
Evaluasi yang menyeluruh terhadap proses pemilu yang penyelenggaraan pemilu yang berlangsung selama ini.
Ya, kalau kita melihat sekarang kan sudah terpampang ya angka-angka begitu.
Tapi kalau saya berbincang dengan Mbak Eva Sundari kemarin, how to get that number katanya gitu.
Itu yang harus ditelusuri apakah betul nomor-nomor yang angka-angka yang ada sekarang itu memang murni melalui proses yang legitimate.
Ya, saya kira itu bahwa ya proses itu berlalu.
Tapi dengan angka itu juga menjadi pertanyaan.
Jadi ya ini kan menjadi hal yang menjadi pertanyaan banyak orang dan itu ditentukan oleh input dan proses.
Kalau kita lihat bagaimana mulai dari MK, ke peristiwa yang terjadi di MK.
Kalau teman-teman dari kubunya 01 saya lihat kemarin mereka cukup jelas menyampaikan positioning mereka gitu di dalam gugatan di MK.
Bu Lulu, kalau ajakan dari Pak Prabowo kemarin untuk kembali rekonsiliasi lah begitu ya setelah Pilpres, setelah pemilu.
Bagaimana dari Partai Kebangkitan Bangsa dan juga beberapa partai?
Koalisi di Timnas Amin, Bu Lulu?
Ya, saya kira.
Dari calon presiden yang dinyatakan oleh KPU mendapatkan suara terbanyak, ya saya kira itu satu statement yang baik gitu.
Jadi kita lihat itu dan itu sangat khas Indonesia banget.
Karena sebelumnya juga sedemikian yang disampaikan.
Hanya saja mungkin saya justru ingin menyampaikan jangan sampai juga kalau ada pihak-pihak katakanlah dari Amin atau juga misalnya 03 yang masih fighting for justice gitu ya.
Di Mahkamah Konstitusi, lalu kemudian ini dianggap sebagai sebuah gerakan yang tidak mempersatukan atau bahkan membuat persatuan itu tidak terwujud.
Apa namanya, klaim kekuasaan sering kali susah untuk melihat pihak itu berbeda atau bahkan berada di ruang yang tidak sama.
Nah, saya kira kita memandang bahwa pemilu ini belum selesai dari sisi proses dan juga substansi.
Secara prosedural saja masih banyak catatan.
Dan apalagi kemudian secara substantif.
Nah, sementara kita ini kan mengejar dua hal ya.
Bahwa dalam demokrasi ini secara prosedural harus baik dan secara substantif juga harus baik gitu.
Nah, ruang pengujian itu ada di Mahkamah Konstitusi.
Nah, saya kira kita menunggu sampai proses ini selesai di Mahkamah Konstitusi dan kemudian keadilan akan kita lihat apakah bisa diwujudkan oleh para hakim konstitusi yang mulia itu.
Ya, jadi itu menurut Anda hanya ini ya.
Apa namanya, pernyataan politik pasca ditetapkannya Prabowo Subianto sebagai presiden terpilih begitu setelah pemilu presiden 2024.
Tapi begini Bu Lulu, ini saya melihat mitra koalisinya PKB, mitra koalisi Anda juga nih di Timnas Amin gitu ya.
Partai Nasdem. Ini sepertinya menjadi satu-satunya partai di internal kubunya Timnas Amin.
Atau mungkin jadi satu-satunya partai yang calon presidennya kalah dalam pilpres gitu ya.
Mengucapkan selamat kepada Prabowo dan juga menerima hasil Pilpres.
Nah, ini seperti kontradiktif dengan Timnas Amin yang kemarin mengajukan gugatan ke Mahkamah Konstitusi.
Yang bisa menjawab itu ya saya kira Nasdem ya, dan kami itu terutama PKB misalnya termasuk juga Amin.
Tidak terlalu terpengaruh dengan sikap itu.
Karena apa? Karena yang sedang kita kerjakan juga bagian dari hak konstitusional dan ini sudah kita sampaikan jauh hari.
Ada begitu banyak catatan catatan dan koreksi memang harus kita lakukan.
Dan seperti yang disampaikan oleh Mas Anies dan juga Gus Muhaimin, bahwa jalan yang kita tempuh untuk mencari keadilan di MK hari ini.
Justru dalam rangka untuk membuat koreksi dan juga perbaikan bagi sistem demokrasi dan seluruh penyelenggaraan pemilu kita yang akan datang.
Sebagai sebuah koalisi gitu kan tidak bubar, tidak ada statement dari masing-masing untuk membubarkan amin.
Jadi PKB nggak mau buru-buru kasih selamat dulu lah ya, kira-kira gitu ya.
Ya, kalau ini bukan soal buru-buru ngasih selamat, Mas. Dan itu mudah.
Makanya bilang untuk mengucapkan selamat itu hal yang paling mudah.
Tetapi ini harus jejak lurus dulu deh, ya kan?
Dijejak luruskan dulu dan kemudian kita hargain proses itu karena ada puluhan juta orang.
Yang mempercayakan suaranya kepada kami dan ini yang kemudian harus kita jaga.
Kita buktikan Indonesia masih memberikan ruang konstitusional itu untuk mendapatkan keadilan.
Oke, padahal yang dipanggil menterinya sama Pak Jokowi, menterinya Bu Lulu nih, menterinya PKB.
Tapi yang ngasih selamat dari Partai Nasdem gitu ya.
Nanti Kalau menterinya ya itu sah-sah saja.
Pak Wihadi, sejauh ini komunikasi politik yang dibangun setelah Pilpres begitu ya.
Apakah ada juga upaya untuk ya seperti yang Pak Prabowo bilang begitu untuk kembali merangkul semua elemen?
Termasuk partai-partai koalisi pengusung lawan politik di Pilpres, Pak Wihadi?
Saat ini kita memang sedang berkonsentrasi apa yang diperjuangkan oleh kubunya Bang Andreas maupun Mbak Lulu di MK.
Karena ini memang adalah merupakan satu rangkaian daripada sistem pemilu kita yang memang ada gugatan di MK.
Adalah sesuatu hal yang memang ada dalam undang undang pemilu.
Dan kalau kita bicara mengenai masalah bagaimana pidato Pak Prabowo untuk mengajak seluruh elemen bangsa.
Ini adalah merupakan suatu pidato kebangsaan di mana kita sudah bersaing dalam pemilu.
Kita sudah melakukan berbagai macam kegiatan dalam melakukan bagaimana rakyat untuk memilih.
Dan pada saat ini adalah rakyat sudah memilih dan sudah ada pemenang daripada pemilihan itu.
Maka tidak menimbulkan polarisasi.
Maka Pak Prabowo mengajak kepada seluruh masyarakat, seluruh rakyat yang sudah memilih yang dulu pilihannya berbeda untuk sekarang bersama-sama membangun negara ini.
Jadi ini adalah ajakan kepada seluruh semua elemen bangsa untuk membangun negara ini.
Jadi bagaimanapun juga bahwa partai pendukung yang saat ini memang sedang berjuang di MK dan bagaimana kita sama sama kita mempersiapkan materi materi di MK.
Jadi ini adalah merupakan suatu rangkaian dalam undang undang pemilu yang memang ada ruang.
Jadi saya kira ini adalah merupakan satu hal yang memang disampaikan oleh Pak Prabowo untuk mengajak semua jangan sampai rakyat ini terpecah belah dengan setelah ada pemilihan ini.
Maka kita melihat bahwa ayo kita semua sama sama bersatu untuk negeri ini, untuk membangun negara ini.
Dan kita sudah mengakhiri apa yang pemilihan ini.
Tetapi rangkaian ini masih berjalan, ya masih berjalan dan kita masih mempersiapkan itu.
Oke, Pak Wihadi, ini saya baru saja mendapat informasi, kabarnya hari ini atau siang ini.
Pak Prabowo akan bertemu dengan Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh, apakah betul?
Ya, itu memang salah satu hal yang memang kita belum terinfo.
Tetapi kemungkinan bisa terjadi karena bagaimanapun juga memang Partai Nasdem, kita mengapresiasi Partai Nasdem yang sudah mengatakan selamat dan menerima hasil pilpres.
Artinya dengan kedewasaan Partai Nasdem kita melihat bahwa memang sesuatu kompetisi itu sudah berakhir.
Maka kita juga akan melihat bahwa hasil yang ada.
Ini adalah merupakan hasil yang diingini oleh semua.
Pak Wiyadi, kalau memang nanti ada tambahan partai lain begitu ya,
Seumpama nanti setelah rangkaian gugatan di MK ini setelah selesai.
Ada juga partai politik lain yang merapat selain partai-partai yang sudah ada di Koalisi Indonesia Maju.
Kalau kata anak sekarang kan gemuk itu gemoy gitu ya.
Apa nggak koalisi, takut koalisinya makin gemoy dan bagi-baginya makin banyak dong nanti?
Saat ini kabinet Pak Jokowi sendiri ini pun kan juga hanya menyisakan beberapa partai yang memang di luar pemerintahan.
Jadi ini sudah sesuatu hal yang bagaimana dengan adanya hal seperti ini.
Kita juga melihat bagaimana pembangunan bisa berjalan dengan lancar.
Dan segala sesuatu yang negara ini juga akan lebih berkonsentrasi untuk kemakmuran rakyat kita semua.
Jadi itu adalah saya kira kabinet ataupun apa pun yang menjadi suatu kinerja.
Nantinya itu adalah merupakan kebersamaan yang kita sama sama.
Kalau kita bisa bersama sama, maka kita akan bersama sama.
Dan ini adalah suatu hal pemikiran negarawan yang kita lihat juga.
Bahwa setelah konsilasi maka kita semuanya adalah bangsa Indonesia.
Yang kita harus membangun Indonesia ini.
Kang Ujang, kalau melihat fenomena politik yang terjadi akhir-akhir ini,
Dikaitkan dalam konteks rekonsiliasi yang diutarakan oleh Prabowo Subianto dalam pidato kemenangannya kemarin.
Apa namanya, beberapa peristiwa politik yang terjadi akhir-akhir ini.
Termasuk nanti siang akan bertemu katanya Pak Prabowo dan Partai Nasdem.
Dalam menghadapi kontestasi kan ada dua hal.
Pertama, bisa terjadi konflik.
Karena konsensus ini rekonsiliasi gitu kan.
Maka ketika konflik itu tidak terjadi.
Yang terjadi adalah rekonsiliasi itu.
Nah, dalam konteks Pak Prabowo membangun kekuatan.
Kalau kita misalkan lihat, walaupun KPU belum mengumumkan ya.
Kemungkinan besar empat partai parlemen yang di Koalisi Indonesia Maju.
Kemungkinan besar itu suaranya paling 42 sampai 45%.
Maka sebuah keniscayaan, sebuah kebutuhan untuk mengambil partai-partai yang di luar Kim itu.
Artinya pihak-pihak yang kalah di pemilu.
Karena memang Pak Prabowo membutuhkan partai-partai untuk membangun koalisi gemoy tadi.
Oleh karena itu kalau nanti misalkan komposisinya.
Kekuatan di Kimnya itu lebih kecil.
Pemerintahannya dibandingkan dengan oposisi kan berbahaya.
Maka kebijakannya termasuk janji janji kampanye tidak akan terrealisasi di parlemen.
Nah, saya selalu mengatakan, Bang Radi.
Artinya Prabowo Gibran ini harus kuat pemerintahannya.
Nah, kekuatan pemerintahan yang kuat ditopang oleh koalisi yang besar.
walaupun katakanlah koalisi besar itu bisa enam puluh persen gitu
Nah, di saat yang sama kita juga membutuhkan kekuatan oposisi yang kuat dan tangguh.
Karena kita begini, di Indonesia ini tidak sanggup atau tidak banyak partai politik.
Yang mengambil sikap oposisi yang berani.
Karena susah, menderita, dikerjakan.
PDIP sudah berpengalaman 10 tahun jadi oposisi.
Tapi kita selalu mengingatkan bahwa ada check and balances penting.
Karena kalau nanti parlemennya dikuasai.
Terlalu dominan oleh kekuatan koalisi gemuk itu juga menjadi persoalan.
Kita seimbang saja, ada check and balances itu.
Sehingga demokrasi itu berjalan sesuai dengan koridornya ke depan.
Kalau menjadi oposisi itu kan ya menderita gitu ya.
Bleeding selama bertahun-tahun.
Tapi mendapatkan insentifnya setelah itu.
Menjadi partai penguasa selama kurun waktu 10 tahun.
Nah, kira-kira langkah oposisi, koalisi yang ada di negara kita.
Memang negara kita tidak menganut sistem parlementer tapi presidensil.
Komposisi oposisi koalisi ini sejauh mana buat apa ya?
Bisa tadi mengakomodasi janji-janji politik yang ada di kampanye.
Ya kan gini, kalau secara teoretik ya.
Bang Wihadi, Ibu Lulu juga bahwa kita negara dengan sistem presidensial.
Lihat saja Amerika sama.
Amerika juga dia presidensial, tapi dia tidak mengenal oposisi.
Nah, di kita juga kira-kira mirip begitulah.
Oleh karena itu kita melihat bahwa bagaimana formatnya.
Oposisi di kita itu kan semuanya berbasis kepada kepentingan.
Apakah memang nanti yang gabung pemerintah itu kepentingannya apa?
Apakah power sharingnya, kursi menterinya.
Ya kan kue jabatannya dan lain sebagainya.
Apakah dapat insentif elektoral tadi pada 10 tahun.
Jadi macam-macam pola apa dalam konteks koalisi dan rekonsiliasi nanti.
Sama sama bahwa presidennya sudah ditetapkan.
Artinya kita punya peluang bangsa ini maju.
Oleh karena itu ya bersatu menjadi sebuah keniscayaan.
Tetapi memang tadi saya sepakat dengan Mbak Lulu juga bahwa.
Ya hak tadi ya konstitusional untuk menggugat di MK itu harus tetap jalan.
Itu kanal demokrasi yang diberikan oleh undang-undang.
Nomor 7 2017 Undang-Undang Pemilu.
Bahwa mengucapkan selamat ya sebuah keniscayaan juga.
Karena sekencang apa pun perbedaannya.
Tetapi ya ketika sudah diputuskan menang ya.
Nah, dalam konteks itu saya melihat bahwa kita sudah mulai dewasa.
Artinya kita bangga bahwa hari ini adalah pemilu yang tertib.
Tetapi di saat yang sama ada koreksi besar.
Dan pembuktiannya salah satunya jalan konstitusionalnya ada di Mahkamah Konstitusi.
Oke, jalan konstitusional ada di Mahkamah Konstitusi.
Ini kanal tersendiri untuk menggugat hasil pemilu.
Di PDI Perjuangan sendiri di DPR?
Kemarin saya juga menyimak pernyataannya Bang Adian Napitupulu.
Untuk mengetahui adanya dugaan kecurangan pemilu di DPR ini?
Ya, kita tahu bahwa hak angket itu.
Hak politik yang ada di anggota anggota DPR.
Tentu melalui fraksi fraksinya.
Sehingga ini menyangkut proses gitu.
Kalau substansi materi daripada hak angket ini.
Sekarang sudah pada kembali.
Sehingga masukan masukan dari teman teman ini juga.
Secara materi sebenarnya sudah siap.
Karena kalau kita lihat di MK itu.
Lebih pada melihat pada outputnya gitu.
Perselisihan hasil Ya. pemilihan umum gitu.
Menyangkut pada output daripada.
Kita bisa melihat secara keseluruhan.
Karena pemilu itu kan suatu sistem.
Sistem yang mulai dari proses.
Kemudian mulai proses pemilu itu.
Nah, di situlah kita lihat bagaimana.
Atau melalui proses penyelidikan.
Karena dengan waktu, jarak waktu yang agak singkat.
Dan kita tahulah bagaimana proses yang.
Mengungkap proses politik juga.
Di situ hanya mungkin melalui hak angket.
Karena menyangkut penyelenggara negara.
Yang berkaitan dengan pemilu itu, sistem pemilu ini gitu.
Ya, kami melaksanakan ini berdasarkan.
Menjalankan sebagai pelaku juga.
Sehingga di situlah saya kira poin.
Daripada pentingnya hak angket itu.
Nah, selain hak angket, saya juga akan bertanya ini, Bung Andreas.
Menjadi oposisi itu tidak mudah gitu ya.
PDIP pernah menjalankan peran itu.
Dan luar biasa berhasil menurut saya.
Kalau di pemerintahan saat ini.
PDI Perjuangan selama 5 tahun ke depan.
Tapi kelihatannya sih ada pembicaraan yang intensif.
Nah, ini komposisi apa namanya?
Tidak akan lagi seimbang.
Untuk menyeimbangi partai pengusung pemerintah.
Ada yang ingin gabung, ada yang ingin tetap oposisi begitu ya, ada yang ingin melangkah lewat gugatan hukum di MK, ada juga yang mengusulkan hak angket, macam-macam residunya.
Berada dalam situasi oposisi selama 10 tahun.
Dan setelah itu 10 tahun kemudian.
Juga jadi partai pendukung.
Jadi pernah di dalam, pernah di luar. Nah,
Kalau jadi oposisi itu susah.
Blangsak kalau kata orang Sunda.
Kalau sekarang situasinya kembali seperti itu.
Apa ada strategi khusus?
Untuk menjalankan mengarungi situasi politik.
Diobok-obok ya istilahnya. Diobok-obok habis-habisan.
Ya kemarin pun masih diobok-obok juga gitu pemilu kemarin. Masih obok-obok juga.
Karena memang ya ini partai ya.
Kokoh dan tegak di tengah situasi.
Yang apa diobok-obok gitu, gitu kan. Kalau
Yang disampaikan oleh Mas Andi.
Ya, ini kan menjadi salah satu target juga kan.
Pemenang di dalam pemilu ini gitu.
Bahwa itu penting ada di dalam atau di luar.
Tapi buat PDI Perjuangan.
Politik. Saya kira itu yang penting gitu.
Oposisi di dalam sistem parlementer.
Di negara-negara yang demokratis.
Pembicaraan platform politik dulu gitu.
Ada di dalam atau di luar pemerintahan.
Soal ada di dalam atau di luar kan ikut ikutan.
Bahwa ketika berada di dalam kita serius.
Untuk melaksanakan platform-platform politik.
Kesepakatan kita bersama gitu.
Yang kita punya sekarang ini.
Dan kemudian menjalankan roda pemerintahan.
Langkah-langkah yang harus dilaksanakan.
Dalam 5 tahun pemerintahannya gitu.
Undang-undang sekarang yang berlaku.
Siapa yang terlibat di dalam itu.
Visi misi daripada presiden tersebut.
Atau oposisi ini agak kabur kadang-kadang.
Ya, kalau kita mau pakai bahasa yang lebih vulgar.
Pragmatisme yang lebih dominan di situ.
PDI Perjuangan melalui Ibu Ketua Umumnya.
Bu Megawati Soekarno Putri juga.
Masih ya boleh dikatakan berdiam diri.
Belum selesai proses ini.
Gitu. Karena itu tadi masih.
Residu persoalan yang berkaitan dengan.
Kalau dari PDIP seperti itu kurang lebih.
Bu Lulu dari Partai Kebangkitan Bangsa.
Kultur apa yang biasanya dilakukan oleh
Oke, saya akan masuk ke dalam lingkaran pemerintahan.
Biasanya apa yang menjadi pertimbangan untuk memutuskan itu?
Di PKB itu karena memang kita tumbuh ya.
Mencegah kemaldorotan yang sangat besar.
Mengejar sekedar kebaikan yang belum tentu.
Maka ini pasti akan terjadi perulangan di kemudian hari.
Penggunaan kekuasaan yang abusive.
Kemudian juga penggunaan instrumen.
Negara dan juga sumber daya negara.
Saya kira kita justru.
Soal kemudian bagaimana akhir dari perjalanan ini.
Kita tidak tahu karena apa, karena pemerintahan yang baru.
Sampai hari ini ya PKB tetap menjadi bagian.
Dan kita juga tidak meninggalkan. Nah, ini.
Ini menurut saya satu value.
Yang harus terus menerus kita sampaikan.
Jadi bukan semata-mata apakah kita ini.
Karena memang ya demokrasi ini sesuatu yang sangat mahal.
Dan ini harus kita jaga bersama-sama. Nah, soal kemudian.
Kita harus masuk atau tidak itu kan perkara yang.
Dan pasti untuk kepentingan terbaik.
Tetap akan berada di dalam.
Untuk mengambil pilihan di luar.
Memang tumbuh besar dari kalangan.
Nahdliyin. Pasti kemudian kita juga akan.
Kita menggunakan juga model-model.
Misalnya halakoh, kita juga akan.
Tadi pendekatan usul fikih pasti juga.
Yang hari ini sedang kita perjuangkan.
Bahwa kita nggak bisa.
Dan pasti akan menjadi ganjalan juga.
Untuk pemerintahan yang baru siapa pun.
Perjalanan proses demokrasi kita.
Apalagi kalau ada pertanyaan yang terkait.
Apakah ada secara konstitusional?
Dan keadilan, maka ini pasti akan.
Oke, ini kalau saya lihat frame.
Saya mau lanjutkan sedikit apa yang disampaikan.
Gitu. Misalnya sekarang kita ke depan ini kita akan ada pilkada.
Nah, kemarin saya mengikuti.
Soal bansos ini ya menjadi catatan penting.
Melalui misalnya dibuat perda-perda.
Kalau tidak ada keputusan politik.
Yang berkait dengan penggunaan bansos.
Yang kemarin selama pilpres itu.
Itu tadi evaluasi dilihat oleh semua orang.
Memainkan politik anggaran melalui bansos itu tadi.
Agak sulit untuk membuktikan apakah benar ini melanggar atau tidak.
Mungkin saja akan bergabung dengan pemerintah.
Kalau itu untuk elektoral ya ini problem.
Melihat pembicaraan kita pagi hari ini,
Punya catatan-catatan kritis begitu ya.
Pada saat pemilu sebelum berlangsung.
Nah, bagaimana Anda menjelaskan kepada publik?
Pak Prabowo Subianto dan Mas Gibran Rakabuming Raka ini.
Jadi apakah Anda mengatakan bahwa ini tidak legitimate?
Saya bukan dalam kapasitas menilai itu begitu.
Memframing seakan akan tidak legitimate.
Tapi saya melihat pandangan dari Bung Andreas dan Bu Lulu.
Arahkan bahwa ini legitimate atau tidak legitimate.
Karena masih ada proses di MK kan, Pak?
Karena kita juga punya fakta-fakta apa yang dilakukan oleh.
Masalah bansos, masalah yang lainnya.
Bagaimana yang namanya pengerahan PJ PJ yang dilakukan oleh tiga?
PK PKH, pendamping pendamping PKH.
Jadi jangan kita melihat bahwa seakan-akan bansos itu adalah merupakan.
Menjadi sesuatu bahan yang dipakai untuk.
Bansos kan memang kebutuhan masyarakat yang sudah disetujui bersama.
Dan siapa yang bertanda tangan masalah bansos itu?
Yang namanya bansos itu kita setuju bersama atau tidak.
Dan pada saat ini kan kita melakukan bansos itu kan.
Karena permasalahannya kan memang ada.
Bukan untuk kepentingan pilpres.
Pendamping-pendamping PKH itu yang setiap kali melakukan itu.
Anggaran-anggaran yang itu kan anggaran termasuk anggaran PKH juga.
Bahwa apa yang sudah dilakukan pemilihan ini.
Dengan hasil yang sudah disampaikan oleh KPU sudah selesai.
Daripada pemilu. Ya, itu kita memang kita hargai itu.
Makanya kita dalam hal ini.
Kita sudah melihat banyak sekali kita laporkan.
Bawaslu dan sudah diputus bersalah juga.
Seakan akan kita semuanya melakukan kecurangan kecurangan.
Jadi kita semuanya melihat kalau kita mau melakukan perbaikan.
Silakan kita melakukan perbaikan perbaikan itu.
Kita mau melihat ke belakang dan kita mencari cari.
Makanya tadi saya bilang bahwa ini semua.
Itu saya tidak bisa memprediksi juga.
Apakah nanti hakim konstitusi juga menilai?
Termasuk dalam konteks pemilu presiden.
Sejumlah apa namanya gugatan yang diajukan.
Bansos ataupun yang lainnya.
Dari masing-masing kuasa hukum.
Kang Ujang, kalau kita melihat
Perbincangan kita pagi hari ini ya.
Akan tertuju, tetap Karena suatu kebutuhan. Tadi saya sudah jelaskan bahwa.
Koalisi Indonesia Maju itu tidak cukup kuat.
Kalau hanya mengandalkan empat partai itu.
Maka butuh kekuatan tambahan.
Maka kekuatan tambahan itu ya merangkul.
Maka di situlah akan ketemu rekonsiliasi.
Katakanlah kimnya itu kurang dari 50%.
Makanya Nasdem ya, Pak Prabowo akan ketemu Pak Surya Paloh.
Saya meyakini rekonsiliasi akan terjadi.
Karena suatu kebutuhan dan sebuah keniscayaan.
Residu pemilu yang harus diselesaikan dulu.
Nanti akan ada pembicaraan lanjutan.
Terima kasih Pak Wihadi dari.
Partai Gerindra, Bu Lulu dari Partai Kebangkitan Bangsa.
Dan Kang Ujang dari Universitas Al Azhar.
Telah berbagi perspektifnya pagi hari ini.
Soal bagaimana pemerintahan yang akan datang.
Apakah memang terwujud rekonsiliasi atau tidak.